Inilah situasi di kota dan Kabupaten Jayapura, Papua pada Rabu siang.
Sejumlah pertokoan terpantau buka dan sejumlah warga tampak telah beraktivitas seperti biasa.
Kepala Polda Papua Irjen Pol Matius De Fahiri pada Rabu menyatakan.
Pasca kerusuhan yang dipicu oleh masa simpatisan Lukas NMB di Bandara Sentani dan Makobrimob.
Detasemen A Kota Raja Jayapura, pihaknya telah menangkap sedikitnya 19 pelaku dan provokator.
Dua orang ditangkap di Kota Raja dan 17 orang diamankan di kawasan Sentani.
Dalam kerusuhan, tiga simpatisan Lukas NMB tertembak.
Salah seorang di antaranya tewas.
Jenazah simpatisan NMB tersebut kini berada di Rumah Sakit Yowari Sentani.
Sementara itu, dua simpatisan yang terluka masing-masing dirawat di Rumah Sakit Yowari dan Rumah Sakit Bayangkara Kota Raja.
Untuk mengantisipasi adanya gangguan Kamtibmas pasca penangkapan Lukas NMB,
Sejumlah aparat TNI Polri telah disiagakan di 9 lokasi.
Yang dianggap berpotensi terjadi gangguan Kamtibmas.
Kepala Polda Papua juga telah memerintahkan seluruh jajaran Polres melakukan siaga 1.
Dan juga pendekatan kepada para tokoh masyarakat untuk menjelaskan tindakan penegakan hukum yang dilakukan KPK.
Ini ada satu yang kena tombak dan meninggal.
Dan tentunya karena ada yang meninggal, saya sudah memerintahkan kepada Kabid Propam.
Dan Direktur Kriminal Umum untuk segera mengambil langkah-langkah melakukan penyelidikan.
Dan saya minta untuk hari ini saya dilaporkan.
Pada hari yang sama di Jakarta, Ketua KPK Firly Bahuri di RSPAD Gatot Subroto menyatakan,
KPK melakukan pembantaran atau penangguhan masa penahanan Lukas NMB.
Pembantaran Lukas NMB yang seharusnya ditahan di rutan di Pomdam Guntur, Jakarta.
Dilakukan setelah tim dokter RSPAD menyatakan NN.
Memerlukan perawatan.
Meski demikian, tim dokter RSPAD lebih lanjut menjelaskan sehari setelah dilakukan penangkapan, kondisi Lukas NMB stabil.
Mempertimbangkan keadaan kondisi tersangka Lukas NMB.
Maka penyidik KPK melakukan tindakan hukum berupa pembantaran untuk sementara.
Perawat sementara kepentingan perawatan sementara di rumah sakit RSPAD.
Sejak hari ini sampai dengan kondisi yang membaik, khususnya dalam hal pertimbangan kesehatan.
Keberhasilan KPK membawa Lukas NMB ke Jakarta menuai apresiasi dari pemerintah.
Pemerintah melalui Menko Polhukam Mahfud MD pada Rabu menyebut.
Penindakan pelaku korupsi tak hanya berhenti pada Lukas NMB.
Ia menjelaskan masih ada kemungkinan bertambahnya tersangka baru.
Ini murni penegakan hukum dan tidak akan berhenti.
Di Lukas. Kepada yang lain-lain supaya tidak melakukan langkah-langkah destruktif.
Misalnya atas nama pembelaan dan sebagainya, lalu melakukan pengerusakan-pengerusakan.
Hukum akan ditegakkan kepada siapa pun tanpa pandang bulu.
Mahfud juga mengatakan pemerintah akan segera mengambil langkah untuk mengisi kekosongan jabatan Gubernur Papua.
Dan mengawasi pergerakan uang di pemerintah Provinsi Papua yang sebagian telah dibekukan melalui PPATK.
Lukas NMB diketahui menjadi tersangka kasus dugaan penerimaan hadiah dan gratifikasi.
Ia diduga menerima uang miliaran rupiah dari sejumlah pihak terkait dengan proyek infrastruktur di Papua. Tim Liputan CNN.